Indonesia di mata internasional pada kejuaraan dunia bulu tangkis 2015 terselamatkan melalui pasangan ganda putra Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Mereka menjadi satu-satunya perwakilan Indonesia yang berhasil mendapatkan medali emas pada ajang tersebut.
Di saat nomor tunggal putra-putri dan campuran lemas tak berdaya menghadapi kekuatan negara lain.
Pada 16 Agustus 2015 di Istora Senayan,
Ahsan Hendra mengalahkan wakil ganda putra dari China.
Qiu Zihan dan Liu Xiaolong.
Dua game langsung dengan skor 21-17 dan 21.
Pasangan ganda putra Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan kian mengharumkan nama bangsa.
Berbagai prestasi internasional telah mereka raih.
Kemarin, mereka baru saja menjuarai kejuaraan dunia mereka yang kedua.
Tak ingin bersantai-santai, mereka langsung berlatih beberapa hari setelah menjadi juara.
Kini, berbagai turnamen bulu tangkis telah menunggu di depan sana.
Dan target terbesar mereka adalah Olimpiade 2016.
Di pemusatan latihan nasional PBSI Cipayung,
Ahsan Hendra menjalani latihan pertama seusai memenangi kejuaraan dunia 2015.
Latihan pemanasan itu akan mengawali langkah mereka mengejar target berikutnya.
Dalam pesta olahraga dunia mendatang di Rio de Janeiro, Brasil.
Sesuai harapan ya, tapi masih ada Olimpik yang belum.
Tapi semoga kita tetap fokus, cari poin dulu buat ke Olimpik.
Semoga bisa dapat lah.
Ya, pastinya bersyukur ya atas pencapaian kita ya.
Kita kan masih ada, ya itu masih ada petani-petani ke depan yang terjauh ada Olimpik.
Ya, semoga kita bisa mencapai ke sana gitu.
Kedewasaan permainan pasangan yang masing-masing telah lebih dari 5 tahun bergelut dalam dunia bulu tangkis ini.
Nampak jelas terlihat di partai final dalam kejuaraan dunia tersebut.
Kepada CNN Indonesia, Ahsan menuturkan bahwa yang mereka pikirkan saat bertanding.
Hanyalah bagaimana cara untuk menang dengan menampilkan penampilan dan usaha yang terbaik.
Kita kan setiap pertandingan nggak mau rubber.
Yang penting kan gimana caranya menang gitu kan.
Ya kita kan nggak nyangka babak ketiga pun ya kita kan nggak mikir ini rubber apa nggak.
Yang penting kan kita main semaksimal mungkin kan.
Hasilnya kita nggak tahu, kadang rubber, kadang set itu aja.
Namun seorang juara pun tak luput dari kekurangan.
Sang pelatih Herry Iman Priangadi mengungkapkan kelemahan dari ganda nomor 1.
Di Indonesia tersebut.
Kekurangannya menurut saya dari segi teknik permainan itu kualitas defense-nya.
Yang masih belum begitu sulit dibandingin kualitas menyerangnya mereka.
Jadi kualitas serangan mereka lebih baik dibandingin pertahanannya.
Jadi kelemahannya itu di segi pertahanannya agak sedikit kurang. Dari Cipayung, Muhammad.